Kalau begitu saya langsung ke area sebelah kanan aja ya.
Pade jalannya ndek nggak ke depan?
Ustadz Musa mundurin.
Lah saya, lah tahun saya bisa loncat.
Assalatu ala nabi. Assalatu ala rasul.
Udah dong, udah.
Ya Allah, ya Tuhan.
Ngapa sih tega banget barang ngagetin positif mulu, ha?
Positi kan belum sarapan.
Ntar kalau jantung positif.
Loncat jatuh ke mana-mana.
Siapa yang sedih?
Palingan yang jantungnya copot kayak.
Piring pada pecah. Ya.
Itu lapar banget.
Kita belum sarapan. Lemes.
Kalau ada maunya aja.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Suara apa memangnya?
Tapi suaranya tuh.
Tak mungkinlah ada macan yang nyasar ke pesantren ini.
Itu sering disebut tahayul atau hoax.
Tapi sekarang kamu cek dulu deh.
Itu suara orang yang sedang mengorok.
Bukan suara macan.
Haikal takut.
Sama, aku pun takut.
ah aku takut
ada orang ya
Iya.
Aduh.
Keluar.
jangan pak jangan
Bangun, Bos.
Kabur.
jangan pak pak jangan
Ampun.
Ke mana ya orang yang disebutin sama positif ciri-cirinya?
Ya, badan orang gede banget Pak Ustadz.
Masa gak kelihatan?
Sini, Pakde, Pakde, Pakde.
Pak de, sini sebentar.
Coba Pakde lihat ke sebelah sana.
Ya, semuanya berpencar. Kita ke
Apa nih? Lah.
udah apa nih
lah kamu sama
Kok ada gempa? Kok ada gempa? Aduh, aduh, aduh, banget. Udah lama gak ada gempa.
Ada gempa. Waduh.

udah ini dia orangnya
Salah lagi. Itu dia tuh.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Woi, pintu gerbangnya belum ketutup.
Ada kesempatan untuk kabur, boy.
Woi, jangan lari lo, woi.
Ngejar orang.
kau menjarah berhenti
Orangnya udah jauh banget.
Jauh banget, jauh banget.
Pasrikiti.
Pasrikiti sekarang harus lebih waspada.
Harus lebih awas.
Untuk mengawasi setiap sudut di pondok pesantren Kunanta ini.
Dengerin. Iya, Pak De.
Jangan sampai ketiduran.
Gerbang harus selalu dikunci.
Atau kalau pas sedikit udah ngantuk banget, gak kuat ya.
Kepalanya udah turun-turun, udah turun-turun.
Boleh tidur, tapi jangan jauh-jauh dari gerbang.
Ini rantai iketin sini nih.
Pokoknya jangan jauh-jauh dari gerbang.
Saya boleh minta tolong nggak, Pak De?
Untuk sementara Pak D.
Tolong bantuin Pak Srikiti ya untuk jaga gerbang.
Saya kan di dapur.
Saya sama Ustadz Musa mau lapor dulu sama Ustadz Muhtar.
Jangan lama-lama ya.
Iya, Pak De.
Yang ketiduran juga.
Saya mau mindahin, Pak De.
Oh, di sini aja.
Lu tega liat orang tua diri?
Mau ngambil kursi.
Apaan kita suruh jaga di mari mau Ustadz Musa, mau Ustadz Ridwan.
Oh gitu ya?
Ya, ya, dia tidur.
Kebiasaan.
Melulu. Habis mata saya mau bukannya tidur, cuman emang kagak melek. Di mana-mana nggak melek tidur.
Udah, ambil kopi. Lah, saya kalian bawain saya. Minta apa aja? Saya pisang goreng ada. Kue dongkal.
Ketan kelapain sama teh anget. Siap. Ya. Insyaallah. Ada. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak-anakku sekalian.
Mohon perhatiannya sebentar ya, karena ada yang ingin teman kalian sampaikan, yaitu yang bernama.
Kepada Said kami persilakan.
Jangan kori-kori dulu. Mending.
Kita makan dulu. Ya kan, ya kan?
Kasih kesempatan Said yang ngomong dong. Orang.
Wabarakatuh. Sebelumnya saya mau minta maaf kalau kehadiran.
Saat di pesantren ini sempat bikin teman-teman itu kesal sama Said.
Sedih. Papa Said itu ada tugas di luar pulau, jadi saya harus ikut di sana juga. Mudah-mudahan.

Tetap semangat ya belajar di sini.
Berarti kita kehilangan kori kita dong.
Saya sudah mengontrol piket anak-anak santri, Pak Ustadz.
Semuanya udah beres kok, Pak Ustadz.
Alhamdulillah kalau begitu.
Kamu memang pantas menjadi ketua santri ya.
Makasih ya, Pak Ustadz.
Kalau saya cuma mau ngomong kalau di kelas spidolnya udah habis.
Jadi nggak bisa nulis lagi deh.
Ya udah kalau begitu kalian berdua ke warungnya Lilis sekarang ya.
Nanti biar Ustadz telepon bapaknya Lilis dari sini.
Jadi kalian tinggal ambil pesanannya ya.
Tapi ingat, jangan ke mana-mana lagi.
Habis ambil pesanannya langsung balik ke pesantren ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Buruan, mana permennya?
Taruh di mana permennya?
Tuh si bos tuh minta permen.
Buruan, permennya mana?
Bentar atuh, Bos.
Cup, cup ini lagi dicari.
Bentar atuh bos.
Nah, ini bos.
Bukain, bukain, bukain permennya, bukain. Dibukain segala.
Atuh bos, bisa buka sendiri kan?
Di mana keberadaan pondok pesantren Kunanta?
Tenang, Bos.
Pesantren Kunanta mah udah saya selidiki, Bos.
Tanahnya luas banget.
Pelan-pelan atuh makan permennya, Bos.
Kalian berdua kagak bohong.
Atau jangan-jangan kalian berdua ini cerita bohong alias hoak.
Tuh, dengerin, Bos.
Kalau begitu, sekarang kita ketemu sama pimpinan pondok pesantren Kunanta.
Dengan tujuan dia mau jual sama kita.
Dengan siasat kita bisa kerja sama.
Itu mah cocok pisan, Bos.